300T itu ya, gitu ya, 300T itu ya. Memang sampai saat ini kami belum, khususnya Inspektorat Jenderal ya, belum apa, tahu, tapi kami belum menerima informasi ya seperti apa gitu. Nanti akan kami cek. Memang masalah ini udah tahu di kita. 300T itu ya, gitu ya, 300T itu ya. Memang sampai saat ini kami Saya, Bapak Ibu sekalian, orang tua dan kakak-kakak, ingin menyampaikan ucapan kepada Mas Saiful dan keluarga besar. 300T itu ya, gitu ya, 300T itu ya. Memang sampai saat ini kami belum.
Tahu, tapi kami belum menerima informasinya seperti apa gitu. Nanti akan kami cek. Gitu. Kami memang masalah ini udah tahu tuh di pemberitaan.